Oktober lalu TikTok Shop resmi ditutup. Bisa dilihat ya, ini adalah TikTok.
Dulunya TikTok Shop tuh berada di sini, ada keranjang, namun sekarang sudah tidak ada lagi.
Nah, sekarang kira-kira bagaimana ya dampaknya terhadap para pedagang Pasar Tanah Abang? Kita cek yuk.
Nah, seperti inilah kondisi Pasar Tanah Abang pasca TikTok Shop ditutup.
Bisa dilihat ya, masih banyak pelanggan yang datang dan ini adalah hari Sabtu, jadi pelanggan yang
Datang sini cukup banyak, tapi kira-kira bagaimana ya dampaknya yang dirasakan oleh para pedagang?
Yang ada di sini, kita coba tanya.
Iya. Ibu Lina, dengan adanya penutupan TikTok Shop ngaruh nggak ke dagangan Ibu? Ngaruh. Ngaruh. Seberapa ngaruh sih? Paling baru naik.
10 apa sampai 20% udah. Biasanya berapa, Bu, penghasilannya? Biasa kadang sejuta, kadang sejuta lebih. Sekarang adalah dua.
Sampai 3 sehari. Semenjak TikTok udah nggak ada, ada kemajuan sih Kak, lumayan agak membaik sedikit.
Itu pun juga masih sedikit sih. Kayak beda dari kalau dibandingkan sama tahun lalu emang beda parah.
Banget, beda jauh. Biasa aja sih Mbak, kayak sebelum-sebelum TikTok masih ada. Belum berubah sih.
Bulan mungkin mas berubah kali. Soalnya mas pasarnya masih kayak gini aja.
Omsetnya masih biasa, kayak kemarin TikTok masih ada. Pemerintah melalui Permendag nomor 30.
Tahun 2023 melarang adanya transaksi jual beli di sosial media seperti yang dilakukan.
TikTok Shop. Adapun peraturan ini dikeluarkan karena banyaknya aduan terkait toko offline.
UMKM yang sepi pengunjung, salah satunya di wilayah Pasar Tanah Abang. Sementara itu, kebijakan yang
Dikeluarkan pemerintah melalui Permendag tersebut dinilai belum cukup membantu penjualan UMKM di.
Indonesia. Masalahnya nggak selesai. Ini hanya bagian kecil, tapi kita harus banyak mendorong.
Pemerintah untuk membantu UMKM lebih serius, mulai dari pemberian subsidi bunga yang lebih
Murah lagi, sampai kemudian menerbitkan semacam sanksi bagi pemerintah pusat, kementerian lembaga.
BUMN yang tidak mampu memenuhi.
Kemudian juga harus membantu juga dari segi penurunan biaya logistik.
Kehadiran toko offline dan online memang memberikan pilihan lebih kepada konsumen.
Meski begitu, pengunjung yang datang ke Tanah Abang mengaku lebih puas berbelanja offline. Jadi apa kelihatan barangnya bagus, kita bisa pilih gitu. Puas, kalau itu sering ketipu saya.
Pemerintah mengeluarkan aturan penutupan social e-commerce atau TikTok Shop.
Untuk membantu para
UMKM yang ada di Indonesia.
Tapi hal ini kembali lagi kepada konsumen.
Suka belanja online atau offline?
Gita Miningrum, Fajar Bolivia, Jakarta.